Papa kamu sementara tinggal sama saya.
Ada di sini.
Kamu tenang aja.
Kayaknya dia belum minum obat.
Dia belum minum obat ya.
Yuk, gue buka dulu ya.
Loh, kenapa, kek?
Kan nggak sopan.
Kalau misalnya tamu nggak dibukain pintu.
Buka dulu ya.
Eh, tante, tante ngapain di sini?
Jangan dong, Tante. Tante mau masuk. Tante.
Mas Yos.
Kamu.
tetep senang nih
Kak.
tete nggak jemput kasih
Ini, Mas.
Kenapa?

sampai kan semua benar
Keadaan kalian jadi begini.
Tante sabar ya.
Akhirnya kita bisa pulang juga ya, Li.
Tapi gue lemes banget nih.
Udah, kalian kita sampai rumah.
Sampai rumah kita istirahat ya.
Eh, Mer, Mer, lu kenapa, Mer?
Eh, Mer, lu gak kenapa-napa kan?
Mero yang kuat ya.
Kalau bukan kita yang kuat, siapa lagi?
Kita kan harus ngurusin papa, Mer.
Lu tenang aja.
Gue tuh kuat.
Lo gak usah khawatir ya.
Pokoknya gue bakalan terus sama lo.
Kita berjuang bareng-bareng ya.
Om ngapain lagi sih ke sini?
Hah, mau apa lagi?
Saya mau kamu keluar dari Jakarta.
Dan angkot kamu, saya kembaliin.
Jadi semua masalah angkot itu.
Semua gara-gara Om.
Om tuh keterlaluan ya.
Salah saya itu apa sih sama Om?
Om tuh tega tau gak?
Kamu turutin perintah saya.
Angkot kamu kembali.
Kalau aku pergi,
Artinya aku bebas dari ganti rugi.
Dan gak ada lagi yang ganggu aku sama Mercy.
Kalau itu yang kamu mau.
Aku bakalan pergi sekarang juga.
Aku

Pergi dari sini.
Harus tolong Lia sama Yos.
Dia ketemu Lia dan Pak Yos.
Papa tahu nggak ya?
Tante Ranti lagi beres-beres barang, Pa.
Dia tuh mau pergi.
Kayaknya dia mau ketemu Lia sama Pak Yos.
Coba kamu halangin dia dulu ya.
Pokoknya gimana caranya kamu halangin dia dulu.
Kamu cegah dia pergi ya.
Iya, Pak. Juwita usahain.
Papa segera ke sana. Kamu tunggu Papa ya.
Saya harus ketemu dia.
Masa hari ini kita nggak dapat uang?
Berarti Papa nggak minum obat dong.
Kasian banget sih.
Aduh, gue pikir lo mau ngeluarin uang.
Taunya tutup botol.
Udah sini sini.
Enggak, Mer. Ini
Dikasih sama kakek.
Tutup botol itu nggak berguna, buang aja.
Masih tetap diambil lagi.
Ini kayak dompet jatuh, Mer.
Wow, uangnya banyak banget, Li.
Yuk, ini Tante Ranti udah tahu semuanya.
Sedangkan dia sama Mercy itu belum juga pulang.
Nggak tahu, Dri. Ke mana ya?
Om, jangan. Ayo cepat.
Ini bukan urusan kamu.
Ya ampun, Dri.
Terima kasih sekali, Dek.
Saya. Oh ya, sebagai rasa
Terima kasih saya. Ini.
Pak, makasih banget ya, Pak.
Nah, tuh kan, Li.
Kalau jadi orang jujur pasti dapat berkah.
Lumayan kan uangnya buat beli obat papa.
Bentar dulu. Kamu yang bernama Lia?
Papa kamu sementara tinggal sama saya.
Ada di sini.
Kamu tenang aja, nggak saya apa-apain kok.
Kayaknya dia belum minum obat.
Dia belum minum obat ya.
Tuh, tuh, tuh, tuh, lihat.
Sekarang juga Om harus kasih obatnya ke Papa.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus balikin Ranti ke sini.
Dan gak jadi ikut sama kamu.
Sampai jumpa.